Bener juga yang dibilang sama Randy.
Kalau memang Anda masih punya hati.
Seperti yang Anda bilang tadi.
Gimana kalau kita kerjasama?
Untuk membantu polisi menangkap Ricky.
Kalau memang Anda mau kerjasama dengan saya nantinya.
Dan kita berhasil menangkap Ricky.
Saya akan membantu Anda.
Untuk mengembalikan nama baik Anda.
Di mata keluarga Anda.
Apa yang harus Papa buat?
Untuk menyembuhkan luka hati kamu, Nak.
Yang kuat ya, Nak.
Papa selalu ada di sini untuk kamu.
Dua korban luka oleh DPO itu.
Sudah dipindahkan kurang rawat ya, Sus?
Iya, Sus, katanya yang.
Laki-laki mengalami luka tusuk.
Sedangkan yang perempuan.
Setelah pemeriksaan nggak ada luka sih.
Saya tadi nggak sengaja dengar.
Kalau saya boleh tahu.
Pasien perempuan yang dimaksud tadi itu.
Ruangannya di sebelah mana ya?
Maaf, Bapak siapanya ya?
Oh, ruangannya sebelah sana, Pak.
Sebelah sana ya.
Sebaiknya kita nggak usah ketemu dulu.
Karena tiap kali aku ngeliat kamu.
Gimana Andin meluk kamu.
Dan minta perlindungan dari kamu.
Biarin gitu aja.
Bahkan mungkin kamu sendiri nggak tahu keberadaan aku ada di mana.
Waktu kamu sama Andin berpelukan.
Ngapain sih Sal masih ikutin aku?
Kenapa dia nggak perhatiin Andin aja?
Siapa sih aku?
Aku cuma pengganggu kebersamaan kalian.
Kamu kenapa sih?
Kenapa menghindar dari aku?
Kamu baik-baik aja kan?
Peduli apa sih kamu?
Ya jelas aku peduli sama kamu, Sienna.
Kamu calon istri aku.
Apa? Mau nampar aku?
Gak apa-apa, tampar aja.
Aku layak kok dapat tamparan kamu.
Kamu masih marah?
Aku lebih memilih melindungi Andin daripada kamu.
Gak apa-apa, tampar aja.
Ya aku harusnya emang nampar kamu.
Kamu lebih mentingin Andin daripada aku.
Aku udah jelasin situasinya sama kamu.
Dan aku juga udah bilang sama kamu.
Kalau aku tuh lebih memilih untuk menyelamatkan kamu.
Tapi situasinya nggak memungkinkan.
Buat aku bisa ngejar kamu, Sienna.
Waktu di dalam mobil.
Soal aku tuh bener-bener ketahuan.
Apa pun jawaban aku sekarang sama kamu.
Kamu pasti memilih nggak percaya, nggak terima, dan tetap marah.
Padahal aku udah jelasin berulang kali situasinya nggak memungkinkan buat aku bisa ngejar kamu. Menjauh.
Tapi asal kamu tahu ya.
Kamu tuh penting buat aku.
Seharusnya ku tak memulai semua.
Semua cerita antara kita.
Selain kakak aku.
Cuman kamu laki-laki yang aku percaya dan aku cintain, Sal.
Kalau ada kalian.
Aku akan selalu ngerasa aman.
Selalu ngerasa dilindungin.
Kamu tuh udah bener-bener nyakitin hati aku, Sal.
Kamu bener-bener tega, tau gak?
Bukan gitu, Sienna.
Kamu tahu kan, Sal?
Aku mencintai Jakarta.
Tawamu, tanpa candamu, tanpa.
Tapi sekarang aku benci banget sama kota ini.
Listrik ke sini. Kenapa?
Kamu harus ketemu Andin? Kenapa?
Aku tahu dia.
Tuh pinter banget.
bisa ngerti ga sih
Dan sekarang dia.
Calon.
Dia selalu berhasil ngambil laki-laki yang bukan miliknya dia.
Kenapa Sienna bisa berpikiran seperti itu? Maksudnya apa?
Kebiasaan Elsa. Tiap ditelepon pasti langsung marah-marah sama gue. Tapi masa sih Elsa marah sama gue gara-gara Andin gue gituin? Sedangkan gue gak ada niatan buat melecehkan Andin. Niat gue cuma
Menghancurkan mentalnya Andin. Harusnya Elsa berterima kasih sama gue.
Sorry Rick, tadi gue kaget dengan apa yang lo lakuin.
Tapi setelah gue pikir-pikir, hebat juga loh.
Lo keren dan rapi banget ngelakuinnya.
Sekarang Andin masih di rumah sakit.
Sekarang lo muji-muji gue gara-gara ide gue brilian.
Padahal semua itu gue lakuin, Sa.
Dan supaya Andin menderita.
Karena selama ini Andin yang selalu bahagia.
Dan lo yang menderita.
Gue tahu, Sa, lo bakalan happy.
Dan gue akan selalu bikin lo bahagia, Sa.
Enggak, lo gak boleh tahu, Rick.
Kalau kali ini gue gak suka.
Dan gue marah-marah banget sama lo, Rick.
Pertama, lo udah bunuh anak gue.
Kedua, gara-gara ulah lo, Nino jadi ceraiin gue.
Ketiga, lo udah lecehin Mbak Andin.
Sampai Mbak Andin down kayak gini.
Yang lo lakuin itu udah kelewat batas.
Sebenci-bencinya gue sama Andin, gue gak akan kalap mata dengan melakukan yang terburuk sekalipun.
Kita memang satu darah, Sa.
Tapi aku gak pernah lihat mama sama papa mendidik anak seperti ini.
Kamu tau gak tuh sayang sama kamu.
Mama papa selalu ngedoain kamu, ngedoain aku untuk yang terbaik.
Di mana hati nurani kamu? Masih punya hati nggak kamu?
Harusnya manusia itu punya hati nurani.
Emang kamu ada?
Gue akan buktiin kalau Mbak Andin.
Kalau gue masih punya hati.
Gue emang pernah memanfaatkan sakit hati gue lewat Ricky.
Yang mau nurutin semua apa kata gue.
Tapi gue gak pernah minta dia ngelakuin ini ke lo, Mbak.
Bahkan juga gue pernah ngerasa.
Ngerasa seperti apa yang lo lagi rasain waktu Ricky ngelakuin itu ke gue, Mbak.
gue ngerasa seperti apa
Salam.
Ya Allah.
Dengan kerendahan hati hamba.
Memohon kepada.
gue ngerasa seperti apa
gue ngerasa seperti apa
gue ngerasa seperti apa
gue ngerasa seperti apa
gue ngerasa seperti apa
Khususnya.
Untuk menantu.
Hamba.
Dan kedua.
Cucu hamba.
Lindungilah mereka.
yang kartu disuruhmu sebagai kendali sedih dan catil
terima kasih bu
Kuatkanlah kami ya Allah dalam menghadapi cobaan dari.
Jauhkanlah kami dari malapetaka dan mara bahaya.
Jauhkanlah kami dari orang-orang yang ingin mencelakai kami.
Dan menghancurkan kebahagiaan kami sekeluarga.
Padamu ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kamu kok nggak bobo-bobo sih? Bobo sama kakak? Mau sama kakak mau? Oh, mau sama kakak mau. Mau. Tontok loh, ini kok kenapa pada belum tidur? Belum tidur juga.
Kamu unyil.
Mulu, onye onye. Udah. Kakak udah bobo. Oh. Udah turun.
Aja turunin aja. Turunin aja. Turunin aja, turunin, turunin, turunin, turunin. Dah terserah.
Gak apa-apa, udah biarin. Awasin aja Ki ya. Iya, Bu. Hati-hati. Oma.
Lagi. Loh, kok ini untel-untelnya Oma belum bobok, Ci? Melek.
Oma kenapa sedih? Karena mama belum pulang ya, Oma. Kenapa sih?
Mama gak pulang? Aku pengen peluk mama, Oma.
Tapi malam ini.
Sendiri dulu ya tanpa mama ya.
Eh, gak sendiri juga sih, kan ada.
Suster Mirna, ada Miss Kiki.
Ada oma juga.
Tapi aku juga mau mama.
Apa yang terjadi pada Andin.
Dia pasti bisa merasakan.
Meskipun gak ada yang cerita.
Kalau Andin kenapa-napa.
Walaupun Rena pernah.
Seolah tidak memperdulikan.
Tapi dia selalu memikirkan Andin.
Iya, Oma lagi mikir.
Oma mau bawa Rena untuk jenguk mama ya.
Oma kan gak pernah bohong sama Rena.
Oma, Mama udah makan belum, Oma?
Mama kan pernah telat makan.
Terus kata mama.
Mama jadi pusing.
Mama udah gak telat makan lagi kok.
Mama udah ada yang jagain.
Terus ada yang ngingetin makan.
Mama udah pinter, gak pernah telat makan lagi.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Tapi Oma tanya mama dulu.
Mama udah makan belum?
Atau aku boleh telepon mama?
Sungguh Rena sangat memperhatikan mamanya.
Dia juga perhatian sama orang lain.
Besok kan ketemu.
Ya, nanti aja.
Pas lagi ketemu, oke?
Sekarang Rena bobo ya.
terima kasih oma
Punten.
Kamu masih marah sama aku?
Aku tahu aku udah ngelukain hati kamu.
Tapi aku udah gak mau ngejalanin hubungan yang gak sehat, Sal.
Aku mau ngejalanin hubungan itu yang bahagia.
Aku juga maunya begitu.
Oke, setelah ini.
Kita jalanin hubungan seperti dulu ya.
Aku mau balik ke OSIS.
Jangan begitu dong, Sienna.
Bapak salah satu keluarga pasien yang bernama Bu Andin kan?
Dokter ingin bicara, Pak.
Papanya Bu Andin ada.
Lebih baik suster cari beliau aja.
Saya sudah mencari, tapi tidak ada, Pak.
Semua cerita antara kita yang kini.
Om Surya ke mana ya?
Aku kan harus selesaikan masalahku dulu sama Sienna.
Kamu orang terdekatnya dia kan?
Mendingan kamu langsung ke sana.
Aku nggak.
Akan ganggu kalian.
Ini semua gak seperti yang kamu pikirkan.
Sus, sebentar ya.
Ini juga penting.
Memberitahukan sesuatu yang penting, Pak.
Bapak harus menemui dokter.
Pasien, Pak, karena mentalnya yang.
Gimana kalau kamu temenin aku ketemu dokter dulu, ya?
Habis itu kita selesaikan masalah kita.
Aku pengen sama kamu terus. Ya.
Aku pengen kita sama-sama terus.
Aku capek, Sal.
Jadi aku mau pulang aja.
Mari Pak, silahkan.
Kamu gak ngejar aku, Sal.
Aku berharap kamu tetap ngejar aku dan kita selesain masalah ini.
Aku bisa tanpamu. Gue harus cek kondisinya Mbak Andin.
Setelah apa yang Ricky lakukan ke Mbak Andin.
Saya mau ketemu kakak saya.
Bu Andin belum bisa dikunjungi.
Kalaupun Anda mau mengunjungi Bu Andin.
Saya yakin Anda pasti akan.
Saya akan kenapa?
Kamu mau nuduh saya?
Kalau saya senang gitu dengan kondisi kakak saya sekarang kayak begini.
Jadi jangan asal nuduh ya.
Mbak Andin itu masih kakak saya sendiri.
Bagaimanapun orang menilai saya kalau saya jahat sama kakak saya.
Kalau memang Anda masih punya hati seperti yang Anda bilang tadi.
Gimana kalau kita kerjasama untuk membantu polisi menangkap Ricky?
Elsa setuju dengan usulan saya.
Mbak Elsa harus ingat.
Sudah ada 5 korban meninggal dunia atas perbuatan Ricky ini.
Istri saya dan Anda, anak Anda.
Dan sekarang ditambah Panino yang terluka.
Dan juga Bu Andin.
Yang mengalami trauma berat.
Pikirkan dengan hati nurani Anda.
Kalau memang Anda mau kerjasama dengan saya nantinya.
Dan kita berhasil menangkap Ricky.
Saya akan membantu Anda.
Untuk mengembalikan nama baik Anda di mata keluarga Anda.
Gue bisa mempercayai Randy untuk membantu menangkap Ricky.
Ngeri juga kalau gue sendiri.
Malah ikut masuk penjara lagi.
Padahal kali ini.
Gue sangat ingin melihat Ricky mendekam di penjara selamanya.
Gimana?
Dan Anda pasti ingat kan?
Keinginan terbesar Anda untuk keluar dari penjara.
Adalah ingin berkumpul dengan anak Anda.
Tapi apa yang Ricky perbuat?
dijauhkan selamanya oleh riki
Dan Anda dijauhkan selamanya oleh Ricky.
Atas ambisi dia sendiri.
Saya harus meyakinkan Mbak Elsa.
Supaya dia bisa bekerja sama.
Ini untuk ketenangan.
Semua korban termasuk Catherine.
Agar semua korban.
Yang meninggal tenang di sana.
Dan orang ini.
Mendapatkan ganjaran yang setimpal.
Aku benar-benar gak menyangka.
Dengan apa yang udah kamu lakuin, Sal.
Kamu udah berubah.
Kamu dulu tuh gak kayak gini.
Kamu gak jahat sama aku.
Dunia kamu selain pekerjaan.
Dan kita sangat bahagia saat dia.
Hi, pretty.
ya nggak gitu
And you did it.
Good job.
ya nggak gitu
ya nggak gitu
ya nggak gitu
ya nggak gitu
Ya enggak gitu.
Kan you said kamu ada meeting yang penting hari ini.
Iya, ada meeting.
Tapi udah selesai.
Babe, kamu jangan kayak gitu dong.
Kalau misalnya ada pekerjaan yang lebih penting.
Mendingan kamu urus itu dulu.
Iya sih, pekerjaan penting.
Tapi kamu juga penting.
Kalau pekerjaan itu nomor satu.
Kamu gak ada nomornya.
Kalau pemotretan ini.
Penting juga buat karir kamu.
Udah sih, ngapain bahas kerjaan aku?
Semenjak kamu datang ke sini.
Aku seperti gak kenal sama kamu lagi.
Aku benar-benar kehilangan sosok kamu.
Sosok yang sebelumnya.
Yang selalu ada untuk aku.
Meski kamu sesibuk apa pun.
Untuk menelpon aja.
Kamu selalu menyebutkan nama Reina, Reina, dan Reina.
Dan sekarang juga Andin.
Gak ada habisnya, Sal.
Selalu orang lain yang sekarang ada di pikiran kamu.
Aku gak mau terluka lagi.
Jangan balik ke Aussie.
Kita bisa perbaiki ini semua.
Apa aku sekalian cerita soal Sal?
Sebenarnya apa yang terjadi sama anak saya, dok?
Begini Pak, kalau secara fisik setelah kita
Setelah kita melakukan penanganan pada Bu Ani.
Secara fisik itu kondisinya baik baik saja, Pak.
Tidak ada luka yang mengkhawatirkan di tubuhnya.
Hanya dia mengalami benturan di bagian kepala.
Dan juga ada terlihat memar di kedua tangannya tuh.
Seperti bekas ikatan yang cukup kencang.
Tapi justru yang
Luka cukup serius itu adalah.
Dia begitu shock dan trauma dengan kejadian yang baru saja dialami.
Terus harus bagaimana, dok?
Ya, mungkin untuk penanganan selanjutnya.
Lebih tepat nanti.
Bu Dokter akan meneruskan, Pak.
Tapi untuk saat ini.
Saya belum bertanya lebih lanjut lagi ke pasien.
Masih sebatas observasi.
Untuk mengetahui apa yang sudah dialaminya.
Nanti setelah itu.
Baru saya bisa lakukan diagnosa lanjutan, Pak.
Sekiranya setelah keluar diagnosa.
Pemulihan untuk pasien itu.
Butuh waktu berapa lama ya supaya bisa pulih sepenuhnya?
Kalau untuk itu.
Kembali ke pasiennya, Pak.
Yang pastinya ini membutuhkan waktu yang cukup lama untuk menghilangkan rasa trauma.
Untuk menghilangkan bayang-bayang pelaku yang ada di dalam pikirannya, Pak.
Ini semua ulah Ricky.
Dan itu juga berdampak, Pak.
Akan kehilangan kepercayaan seseorang di sekitarnya.
Terutama terhadap laki-laki, Pak.
Tunggu di luar aja ya.
Om di sini aja, Om.
Biar saya aja yang di luar.
Tadi dokter kan bilang.
Andin bisa menjerit kalau ngeliat om lagi.
Om gak mau itu.
Lebih baik Om di luar dulu.
Kalau memang itu amanah dari Om.
Kondisinya udah lebih baik, lebih tenang.
Kalau kamu butuh minuman atau makanan.
Kalau aus.
Kabarin om dulu.
terima kasih om
kabarin om dwar ya
Papa di luar ya, Nak.
Gak apa-apa ya.
Papa jagain kamu dari jauh.
Demi kebaikan kamu, Nak.
Sebenarnya aku di posisi yang dilema sekarang ini.
Aku ingin sekali berada di dekat Sienna untuk menenangkan dia.
Tapi nggak mungkin juga aku meninggalkan Andin sekarang.
Aku gak mungkin ninggalin Andin dengan kondisi yang bahkan papanya sendiri.
Enggak, enggak.
Enggak. Andin. Enggak, jangan deketin. Jangan deketin aku, jangan, jangan. Andin. Aku takut.
Aku mau pergi dari sini, aku gak mau.
Jangan.
Nah.
Ini aku, Sal.
Benar-benar berat kondisi yang harus kamu lewati sekarang, Lin.
Andai saja waktu itu aku bisa datang lebih cepat.
Mungkin kamu gak perlu trauma seperti ini.
Aku. Oh gitu.

Setiap kali ya.
Aku denger dia berulah lagi tuh.
Ya aku sama Catherine berpisah, Ma.
Dia yang bikin aku hancur sehancur ini.
Mama ngerti banget perasaan kamu.
Tapi jangan penuhi hati kamu itu.
Kalau kamu harus menangkap Ricky.
Itu memang harus.
Tapi jangan jadi alasan utama kamu.
Untuk menangkap dia tuh karena dendam.
Lagi pula kepergian Mbak Catherine itu kan.
Memang sebuah takdir juga.
Ya insya Allah sih aku.
Sama kepergian Catherine.
Ricky ini harus segera ditangkap, Ma.
Dia tuh membahayakan.
Itu alasan kamu untuk menangkap Ricky.
Ya, tapi bukan dengan dendam, Ren.
Tadi aku sempat.
Semoga aja dia.
Dia bisa paham dan bisa sadar, ma.
Apa dia terlibat juga, Ren?
Aku sih gak tau pasti, Ma.
Karena belum ada buktinya juga.
Mbak Elsa ini tahu di mana Ricky.
Semoga dengan apa yang saya katakan tadi.
Di rumah sakit.
Itu bisa menyentuh hatinya.
Kalau yang dilakukan Ricky itu adalah kriminal.
Dan kalau dia terlibat terus.
Itu hanya akan mencelakai dirinya sendiri.
Ya, semoga nantinya dia bersedia membantu.
Untuk mengungkap keberadaan Ricky.
Kamu sekarang mau makan dulu.
Apa mau mandi dulu?
Makan dulu boleh?
Aku lapar banget.
Bener juga yang dibilang sama Randy.
Kalau memang Anda masih punya hati.
Seperti yang Anda bilang tadi.
Gimana kalau kita kerjasama?
Untuk membantu polisi menangkap Ricky.
Kalau memang Anda mau kerjasama dengan saya nantinya.
Dan kita berhasil menangkap Ricky.
Saya akan membantu Anda.
Untuk mengembalikan nama baik Anda.
Di mata keluarga Anda.
Yang dilakukannya ke Mbak Andin itu benar-benar keterlaluan.
Dan semua orang nuduh gue.
Kalau itu atas perintah gue.
Gue gak mau ya, Rick.
Tapi kalau Ricky dibiarin bebas kayak begini.
Gue bisa makin keseret lebih jauh.
Udah cukup, udah cukup.
Udah cukup lo jadi perpanjangan niat gue, Rick.
Dan gue yang akan menghentikan lo, Rick.
Gue mau ngabarin kalau mantan suami lo.
Dan karena dia.
Gue masih hidup sekarang.
Nak, sayang, sayang, sayang, Papa di sini, Nak. Ini ada apa ya, Pak? Tadi dia kebangun terus tiba-tiba.
Lagi stres lagi, Sus.
Ya udah, tunggu sebentar ya, Pak. Ini papa sayang.
Tolong bantu pegangin pasien ya, Pak ya. Oke. Andin.
Pak, kalau ada apa-apa lagi.
Kasihan sekali Andin.
Dalam banget trauma yang harus dihadapi.
Nak, kembali sehat ya, Nak.
Papa gak akan pernah putus mendoakan kamu.
Papa akan minta sama Allah.
Untuk menyembuhkan lukamu, Nak.
Sepertinya akan butuh waktu lama.
Untuk Andin pulih.
Dan sembuh, Sal.
Tapi semoga dengan bantuan medis dan konseling.
Prosesnya bisa lebih cepat dan Andin bisa pulih lagi.
Aku
kamu anak papa yang kuat
Sampai jumpa.